Sebanyak 25 perusahaan badan usaha milik negara atau BUMN mencatat kerugian lebih dari 3 triliun rupiah pada kuartal pertama tahun ini.
BUMN yang tercatat mengalami kerugian yang paling besar adalah Perum Bulog yang mencapai 913 miliar rupiah.
BUMN sektor pangan ini menderita kerugian akibat belum mendistribusikan beras prasejahtera ataupun rastra.
Menteri BUMN Rini Sumarno meminta semua BUMN bekerja sama untuk menekan kerugian besar di sepanjang triwulan pertama 2017.
Rini juga menargetkan nilai kerugian hingga akhir tahun nanti dapat ditekan hingga 499 miliar rupiah untuk 5 BUMN.
Salah satu langkahnya adalah dengan melakukan penggabungan ataupun merger beberapa anak perusahaan BUMN.